Hingga Selasa pagi, bangkai pesawat tempur milik TNI AU yang jatuh di Desa Kubang Jaya, Kampar Riau belum dievakuasi.
Bangkai pesawat jenis Hawk 209 masih terlihat di permukiman warga di Desa Kubang Jaya, Kampar Riau.
Seluruh puing pesawat ditutup dengan terpal plastik dan di sekitarnya diberi garis pembatas.
Tidak seperti kemarin, penjagaan di sekitar lokasi tidak begitu ketat dan warga juga bisa melakukan aktivitas seperti biasa.
Rencananya tim investigasi dari Mabes TNI AU sekitar pukul 1 siang akan ke lokasi untuk melakukan penyelidikan di lokasi jatuhnya pesawat.
TNI Angkatan Udara meminta maaf kepada warga yang rumahnya rusak akibat tertimpa jet tempur Hawk 209 di Perumahan Mutiara, Desa Kubang Jaya, Kecamatan Siak Hulu, Kabupaten Kampar Riau.
TNI AU menyatakan akan bertanggung jawab dan mengganti kerugian yang ditimbulkan akibat insiden tersebut.
Desa Kubang Jaya mencatat setidaknya ada 3 rumah mengalami kerusakan dampak pesawat jatuh.
Dua rumah mengalami kerusakan berat dan satu rumah hanya rusak ringan akibat jatuhan kursi pelontar pilot.
Kemarin Danlanud sudah datang ke TKP, kemudian kami berkomunikasi langsung bermediasi dengan warga yang menjadi korban kecelakaan ini.
Dan Lanud menyampaikan secara lisan mereka akan mengganti rugi.
Apa pun yang disebabkan oleh kecelakaan ini, kerugian terhadap warga, mereka akan mengganti rugi.
Pesawat tersebut jatuh di sekitar 1,5 km dari ujung landasan, menimpa dua rumah yang alhamdulillah tidak ada orang di dalam rumah tersebut.
Saya ingin menyampaikan permintaan maaf kepada pemilik rumah.
Saya juga ingin menyampaikan bahwa.
TNI Angkatan Udara dalam hal ini Lanud Roesmin Nurjadin akan bertanggung jawab.